Bayang ya, jadi ceritanya nih belum lama ini kan ada Festival Jengkol 2017 digelar di Sentul Bogor.
Kabarnya di sana kalau kita kan cuma punya sepiring nih. Bikin salah fokus.
Tapi di sana ada 150 kg jengkol yang disiapkan dan habis disantap pengunjung. Coba Alfian.
Bahkan 12 olahan jengkol yang disajikan ini mampu membuat pengunjung ketagihan.
Dan ternyata di balik baunya yang khas, ternyata jengkol juga punya banyak manfaat.
Sekaligus hati-hati nih, ada bahayanya juga jika dikonsumsi secara berlebihan.
Nah, bagaimana mendapatkan manfaat jengkol dan juga agar kita terhindar dari bahaya yang ditimbulkan usai mengkonsumsi olahan jengkol ini?
Ini dia liputannya untuk Anda.
Meski memiliki bau atau aroma yang khas bahkan dianggap kurang sedap.
Namun beberapa orang gemar mengkonsumsi aneka menu dari bahan yang satu ini.
Jengkol.
Dalam 100 gram penganan ini terdapat 140 kalori yang setara dengan memakan dua telur rebus.
Namun jengkol ternyata memiliki banyak manfaat sekaligus bahaya bagi tubuh kita.
Tahukah Anda apa saja manfaat dan bahaya jengkol?
Ini ya antioksidan gitu ya.
Kalau kebanyakan kali ya, kebanyakan jengkolan kali ya.
Mungkin sebulan pasti adalah sekali atau dua kali pasti ada makan.
Tahu saya sih ya bagusnya apa ya, kayak kasih antioksidan aja ya, setahu saya sih, kurang tahu juga sih.
Selain mengandung antioksidan tinggi dan anti diabetes, jengkol juga masih memiliki manfaat lainnya.
Karena mengandung kalsium, fosfor, ya jadi diklaim dia bisa untuk osteoporosis, bisa.
Karena mengandung zat besi bisa untuk mengatasi kalau terjadi anemia atau kekurangan zat hemoglobin.
Terutama pada remaja-remaja kalau sedang haid, itu kan biasa HB-nya turun.
Nah, dengan makan jengkol itu yang mengandung zat besi itu bisa meningkatkan HB.
Tentu saja khasiat yang bisa didapat bila mengkonsumsi dalam porsi yang disarankan, yaitu 5-6 buah dalam satu porsinya.
Namun, bila dikonsumsi secara berlebihan, ada bahaya yang siap mengancam kesehatan.
Jengkol itu mengandung asam jengkolat.
Asam jengkolat itu sifatnya asam dan dia membentuk kristal-kristal yang
Bentuknya tajam-tajam gitu.
Sehingga kalau berlebihan dia menimbulkan buang air kecilnya jadi berdarah.
Kemudian kalau sudah yang makan jengkol itu sudah ada resiko untuk terjadi batu ginjal.
Itu mudah sekali untuk jadi batu ginjal.
Selain itu, aroma yang menyengat akan muncul setelah mengkonsumsi makanan yang satu ini.
Nah, tips untuk para penikmat jengkol agar mulut tidak bau dan tidak sakit pada buang air besar.
Yaitu dengan meminum air soda.
Atau air kelapa setelah mengkonsumsi jengkol.
Debbie Astari, Jakarta. Jadi berapa? Tidak boleh lebih dari 6 keping. Yang boleh 6 kan? Saya juga
Mau Adan? Mau? Daripada saya ngiler, coba lihat yang barusan. Ini enak banget. Kurang apa coba? Kurang banyak sama kurang nasi. Kurang nasi. Udah itu aja. Nah, ini ya kan kalau misalnya kita tahu bersama habis makan jengkol suka ada nih aroma-aroma.
Aroma-aroma mulut dan juga nanti ketika kita buang air kecil ya.
Aromanya tuh agak-agak nggak enak gitu.
Nah, tadi kami pun sudah memberikan tips sebetulnya di yang informasi barusan.
Minum air kelapa ataupun air soda.
Nah, sekarang kita akan membuat satu minuman yang juga bisa menghilangkan bau jengkol.
Dalam segmen One Minute Tips. Nah, jadi kita akan bikin apa nih, Dan? Namanya adalah es.

Yang paling pertama timunnya jangan lupa dipilih, dicuci, setelah itu dipotong ujungnya. Ujungnya, ya kan? Karena kadang-kadang ujung ini kan suka pahit ya, ujung timun ini ya. Betul.
Nah, setelah itu, nih saya pindah dulu ke sini karena saya mau parut ataupun serut.
Oh, harus diserut ininya ya.
Iya, namanya juga kan es timun serut nih.
Oke, saya siapin jeruk nipisnya deh.
Betul, karena kalau misalnya mau pakai jeruk nipis boleh.
Atau nanti setelah selesai diserut, jangan lupa kita siapkan bahan-bahan yang bisa menambah rasa.
Boleh pakai sirup, boleh juga pakai air gula.
Jadi tinggal gula pasir terus dicampur sama air hangat gitu.
Atau mungkin direbus juga boleh sampai mendidih supaya gulanya tuh lebih sempurna begitu ya tercampurnya ya.
Sudah cukup satu atau butuh dua?
Kayaknya cukup lah ya.
Cukup satu ya.
Karena kan ada juga nih yang bilang kalau timun itu bagus banget untuk darah tinggi.
Wah, cocok banget nih untuk Setya Novanto ya, karena kan hipertensi tuh kemarin.
Sempat bisa untuk menurunkan tekanan darah tinggi ya.
Atau kadang kolesterol juga bisa menurunkan kadar kolesterol.
Jadi yang kadar kolesterol agak tinggi bisa sering-sering mengkonsumsi timun ini gitu.
Bisa langsung dimakan saja, dibikin acar atau dibikin es macam ini ya Dan ya.
Oke, ini satu lagi kalau mau di ini diparut lagi.
Udah cukup gak?
Cukup lah ya.
Cukup lah ya, oke.
Terus proses selanjutnya parutan timun ini.
Nah, setelah itu kita langsung siapkan larutannya.
Pakai es batunya dulu deh.
Alfian mau pakai sirup atau mau pakai?
Air gula aja.
Oke, saya mau pakai sirup deh sekarang.
Ini apalagi kalau diminum pas suasana lagi panas.
Rasanya kalau nggak lengkap juga ya kalau ke Banda Aceh atau ke kawasan Aceh kalau kita nggak minum es ini ya, es serut timun ini ya.
Iya, dan kalau misalnya Anda nggak punya waktu untuk beli, ya udahlah ya, kita bisa bikin sendiri.
yang satu ini dikasih air gula ya
kasih air gula

Nah, kalau misalnya mau seger lagi boleh pakai campuran soda.
Kan tadi juga soda juga bisa menghilangkan.
Gitu ya. Aroma-aroma tidak sedap ya.
Dari mengkonsumsi jengkol.
Tapi jangan lupa jangan sampai terlalu banyak tuh.
Bahaya juga ya untuk kesehatan.
Jeruk nipisnya jangan lupa. Ya. Buat.
Jeruk nipisnya mungkin mau di agak tipis gitu.

Nah, atau Pak Alfian mau di.
Langsung diperes aja.
Diperes aja. Kalau saya mau dicampur.
Jadi kita pakai dua cara ya.
Selasihnya jangan lupa.
Selasihnya jangan lupa biji selasihnya.
Nah, ini buat menurunkan panas dalam.
Kalau biji selasih itu.
Wih, jadi cocok banget nih ya.
Banget nih.
Minuman kita hari ini udah makan jengkol.
Bau jengkol nggak?
Udah hilang lah ya.
Ganti jadi bau timun.
Jadi itu dia ya.
Yang bisa kita berikan untuk Anda.
Dan jangan lupa kalau misalnya Anda membagi-bagi.
Langsung ke Twitter ataupun Instagram kita.
Ataupun CNIDPR tuh ya.
Ada di layar TV Anda ya.
Nah, Anda harus tetap bersama kami di Good Morning.
Kita punya beragam informasi lainnya.